Kita harus ngobrol lagi deh soal persiapan pernikahan kita.
Mas, aku kan udah bilang sama kamu, kamu tuh sekarang lagi sibuk banget.
Aku juga lagi sibuk banget, Mas, di kantor.
Dan kita berdua tuh susah banget cari waktu buat obrolin ini bareng-bareng.
Tapi Indian kan tetap.
Dari aku hamil sampai Rena sekarang udah ada.
Kamu
Ada nggak?
Aku.
Apa kamu juga lupa sama nasibnya Reina?
Rena cepet tinggal di panti asuhan itu karena.
Siapa?
nah sekarang kamu keren aja kan
Rasa kamu berhak untuk ambil Rena.
Karena kamu ngerasa aku lalai.
Keluarga yang di sini lalai.
Rena pergi itu atas kemauannya sendiri.
Karena dia kangen sama aku, dia kangen sama mamanya, dia kangen sama papanya.
Dia khawatir dan dia sayang sama aku, Mas.
Bukan karena kita lalai, kita nggak lalai, kita juga cari Rena.
Kamu yang udah lalai, Mas, dari dulu, Mas.
Kamu udah lahir di saat Rena lagi ada di dalam kandungan sampai Rena sekarang.
Sampai aku yang sudah melahirkan Reina sendiri, Mas.
Di saat aku hamil aja emang kamu ada.
Modal kamu apa sih?
Dan sekarang di saat aku udah bahagia sama keluarga.
Baru aku, Mas, keluarga kecil aku, dan sekarang kamu merusak.
Kenapa? Kamu gak
Pak, tolong, tolong, tolong.
kamu ke dalam ya
Ke dalam ya.
Anda akan berhadapan sama saya.
Anda akan berhadapan dengan saya.
Istri saya kenapa-napa.
Udah.
Makasih.
Pulang sekarang ya.
Aku pengen main di luar.
Bosan di kamar.
Ih, mendingan di kamar mainnya.
Berdua sama Ncus.
Kok di luar mah dingin.
Enggak ah, aku mau main di luar.
Jangan, di luar itu dingin.
Apalagi gemoy bajunya begini.
Termasuk angin.
Ya, aku pengen main di luar.
Nah gitu dong. Tunggu bentar ya, Ncus ambilin ya.
Kalau Ancus gak.

gemoy ini baloknya udah
wah dia keluar gemoy
Main di luar.
wah dia keluar gemoy
Ini baloknya udah.
Wah, dia keluar, gemoy.
Kok mama papa nggak ada ya?
Aduh, aduh, aduh.
gemoy jangan keluar keluar sendiri dari kamar
Cus.
Semuanya nggak pada ada.
Apa semuanya di luar ya?
Aduh, jangan sampai gemoy keluar rumah.
Kita keluar yuk, Cus.
Di sini aja, di luar dingin.
Apa semuanya di luar ya?
Kamu yang udah lalai, Mas, dari dulu, Mas.
Kamu udah lahir di saat Rena lagi ada di dalam kandungan sampai Rena sekarang.
Sampai aku yang sudah melahirkan Reina sendiri, Mas.
Di saat aku hamil aja emang kamu ada.
Gak ada kamu, Mas.
Modal kamu apa sih?
Dan sekarang di saat aku udah bahagia sama keluarga baru aku, Mas, keluarga kecil aku, dan sekarang kamu merusak, kenapa?
Kondisi Andin sekarang gampang drop.
Karena urusan ini Andin drop lagi.
Ya Allah, semoga tidak terjadi apa-apa dengan kandungan Andin.
Tapi untuk mendapatkan Rena, aku gak akan mundur.
Ya Allah ya Tuhan. Kuat ya, Din, kuat, Din, kuat, Din. Pelan-pelan. Kasih, kasih, kasih mama.
Gue gak mau kehilangan.
Aku mungkin memang bukan mama yang sempurna.
Tapi aku selalu mencoba menjadi mama.
Yang akan melindungi anak anakku.
Karena mereka adalah nyawaku saat ini.
Ingat kata Dola.
Hembuskan, atur pikiran kamu.
Kita ke rumah sakit ya.
Kita rumah sakit ya. Nggak mau. Yaudah.
Ingat kata Dola.
Berhenti untuk terus berdoa.
Walaupun Elsa gak mengharapkan gue.
Gue ingin Elsa merasakan ada orang yang selalu support dia.
Lo tenang aja, Sa.
Gue akan selalu ada buat lo.
Maaf, Pak. Bapak dilarang mendekati tahanan.
Kalau Bapak ingin berbicara dengan Bu Elsa, nanti.
Setelah Bu Elsa ada di dalam sel.
Untuk saat ini kami harap Bapak bisa mengikuti prosedur.
Jaga diri ya, Sa.
Gue akan selalu ada buat lo.
Silakan, Bu.
Selamat ya, Sa.
Akhirnya kamu keluar juga dari rumah sakit.
Gimana keadaan lu sekarang, Sa?
Alhamdulillah sekarang lebih baik kok dari sebelumnya.
Sekarang lo tenang aja, Sa.
Si Yati udah dipindahin selnya.
Harusnya masa tahanan kamu dikurangin tau, Sa.
Karena kan kamu baru selamatin istri pejabat.
Itu yang gue harapkan.
Supaya bisa bersama Keisha setiap hari dan setiap saat.
Gue emang pengen keluar dari sini.
Gue tahu gue salah.
Tapi gue pengen selalu deket sama Keisha.
Gue gak pernah mau ngelepasin dia.
Kalaupun Nino nggak menginginkan gue.
Biarin Keisha yang membuat gue selalu kuat.
Jaga diri ya, Sa.
Gue akan selalu ada buat lo.
Makasih ya, Rick.
Tapi Nino masih ada di hati meskipun berat mengharapkannya.
Tensi.
Masih lincah? Masih. Kalau gerakan janinnya.
ini kau suka apa
Kalau.
Janinnya dalam 1 jam lebih dari 10 kali masih aman kok, Pak.
Bu Andin masih bisa dirawat di rumah.
Asalkan harus terus dipantau.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa di mana sekarang?
Ini Papa di rumah Al.
Nino datang ke rumah Al dan ketemu sama Andin.
Dan sekarang perutnya Andin sakit lagi, Ma.
Nino kelewatan sekali deh.
Kalau gitu biar aku telepon Nino deh sekarang ya, Pak ya.
Udah, kamu jangan telepon dia dulu.
Kita lihat kondisinya Andin dulu ya.
Ini Papa sekarang mau lihat dulu kondisinya Andin.
Kalau Andin sudah mereda, udah nggak sakit lagi, Papa langsung pulang, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, waalaikumsalam, Pak.
Ya udah malem ya.
Jus, aku mau tidur sama mama. Aku khawatir sama mama.
Ih, mama kan lagi diperiksa dulu sama dokter ya.
Tapi mama gak apa-apa kan, Cus?
Makanya ini Rena sebelum bobo, Rena berdoa buat mama sama adik balon biru.
Supaya gak kenapa-napa.
Ya, berdoa.
Ya Allah, jagain ade sama mama.
Aku sayang sama mereka ya Allah.
Yang bener.
Jadi gini Pak, emosi dan pikiran wanita yang sedang hamil dengan tensi yang tinggi.
Itu harus menjadi perhatian khusus.
Saya tahu, dok.
Cuman terkadang sulit untuk dihindari masalah-masalah kayak gini, dok.
Mari kita sama-sama menjaga ya, Pak.
Karena prediksi saya.
Bu Andin akan lahiran di akhir bulan.
Karena pada saat itu.
Usia kandungan Bu Andin.
Bulan 10 hari.
Nantinya per 3 jam.
Bapak kirim tensi Bu Andin ke saya.
Akan saya bantu pantau, Pak. Baik.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
terima kasih banyak banyak
Tadi kata dokter apa?
Tensinya naik lagi, Pak.
Cuman alhamdulillahnya janinnya masih bergerak normal.
Tadi kata dokternya masih lincah.
Nino keterlaluan sekali, Ma.
Ini kalau memang Nino tetap maksa dan nekat, Pak.
Saya nggak bisa diam aja.
Saya pasti akan lindungi keluarga saya.
Jangan bertindak lebih.
Tapi sekarang yang harus kamu pikirkan juga adalah Andin.
Kesehatan mereka yang utama.
Tahu.
saya selalu memprioritaskan anda

Cuman emang keterlaluan Nino, Pak.
Nggak bisa diem.
Lindungilah anak hamba.
Jangan pisahkan hamba dengan salah satupun dari mereka.
Baik Rena maupun balon biru.
Mereka adalah nafasku.
Jagalah mereka ya Allah.
Izinkan hamba tetap bersama mereka.
Dengan segenap jiwa dan raga hamba.
Izinkan kami tetap bersama-sama.
Dalam kasih sayangmu ya Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Ulang tahun. Mama minta.
Mama tadi emosi.
Kamu harus sehat selalu ya, Nak.
Kamu harus sabar.
Sebentar lagi kita pasti akan ketemu.
Dan Kakak Reina.
Sehat selalu ya, Nda.
Udah dibawa tidur.
Terus sekarang udah pagi lagi.
Tapi kok aku terus saja kepikiran.
Mbak Catherine kenapa sih ngomongnya?
Pakai dimundurin aja acaranya.
Iya ma, tapi nggak diangkat.
Sini sini Ren, Ren, duduk sini.
Itu kenapa sih Mbak Catherine itu ngomongnya gitu kemarin?
Masa acaranya dimundurin aja.
Ya mungkin kemarin Catherine memang capek banget, Ma.
Jadi dia spontan.
Ya, tapi sebenarnya nih kalian niat gak sih untuk nikah?
Kok kayaknya ya biasa-biasa aja gitu loh Mama lihat.
Malah sekarang bilangnya.
Udah, dimundurin aja acaranya.
Kok gitu, Ren?
Ya pastinya niat dong, Ma.
Cuman mama juga harus ngerti.
Kita sekarang ini lagi memang sama-sama sibuk, Ma.
Ya, Mama tuh ngerti.
Kalau kalian sibuk itu mama ngerti banget, Ren.
Tapi masa sih karena urusan pekerjaan terus bilang aja tuh mundurin aja acaranya.
Kok gitu sih, Ren?
Kalau kalian mikirin pekerjaan terus, ya nggak ada habisnya.
Aku berangkat dulu ya.
Aku juga mau ketemu Catherine dulu.
Baru ke kantor.
Mama ikut ya.
Jangan, Ma, gak usah.
Aku juga cuma sebentar doang.
Ketemu Catherine, sekalian anterin dia ke kantor.
Baru setelah itu kantor juga.
Karena lagi banyak banget kerjaan aku hari ini.
Gak apa-apa ya.
Udah kamu hati-hati yo. Ya.
Kabarin Mama yo.
Semalam katanya kamu ke rumah Al.
Kamu ketemu sama mereka?
Terus kamu bilang ke mereka kalau kamu mau ambil Rena?
Tapi aku lihat Andin sempat.
No, itu yang.
Andin gimana?
amatin kalau takutnya
Ke dalam. No, no. Semoga aja Andin gak apa-apa. No, Mama kan udah inget.
Berpikir dulu sebelum.
Kamu bertindak.
Ini kan membahayakan nyawanya Andin, no.
Dia itu kan pernah sempat tensinya tinggi.
Ada siapa emang?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam Bu Sarah, Pak Surya.
Sehat Bu Chandra.
Ada yang perlu kami bicarakan.
Kamu harus tahu, No.
Apa yang kamu lakukan ini?
Kamu kan tahu.
Andin itu tekanan darahnya lagi tinggi.
Dan kalau lagi tinggi begini, ini membahayakan nyawanya Andin dan juga bayinya, no.
Kenapa sih, No, kamu kok bisa setega itu sama Andin?
Aku juga gak tahu kalau ternyata Andin sakit.
Aku juga gak tahu kalau Andin punya tekanan darah tinggi.
Tapi aku ngelakuin itu karena aku punya alasan.
Aku sebenarnya ingin bicara baik baik kok.
Ini kan cuma masalah Rena.
Mungkin kamu pikir benar, no.
Tapi alasan kamu ini membahayakan Andin dan juga bayinya, no.
Tensinya Andin itu langsung naik, no.
Jadi lebih baik dalam.
Situasi seperti ini kita nggak usah mencari siapa yang salah deh.
Ya, tapi kan rumah mereka orangnya banyak, Ma.
Kamu harus tahan emosi kamu, ya.
Seperti Papa bilang.
Perbuatan kamu itu malah menyakiti orang lain.
No, Papa minta ya, No.
Kamu jangan nyakitin hati Andin.
Itu betul-betul bikin dia stres, no.
ketentraan yang menengur tuhan karena bertuah
Tapi.

di diketahui untuk prinsip legislatif
kita travep bikin bumu
Daripada kamu sibuk.
Menuduh Andin dan Al itu lalai.
Masih ada hal lain yang bisa kamu perhatikan.
Istri kamu sendiri, no.
Pak Surya, Bu Sarah.
Atas apa yang dilakukan Nino.
Yang membuat Andin jadi drop.
Ya, Bu Sarah.
Kita akan berusaha.
Kasih pengertian ke Nino ya.
Pak Chandra, Bu Chandra.
Sebagai orang tua ini memang harus saling mengingatkan.
Dan harus.
Daripada kamu ribut.
Di saat kondisi seperti ini.
Lebih baik kamu perhatiin Elsa.
Elsa sangat butuh dukungan dari suaminya.
Nanti kami akan kasih pengertian ke Nino.
Iya, Bu Sarah.
Saya juga berpikir mungkin.
Lebih baik begitu.
Pemikiran saya sama sama Bu Sarah.
Semoga masalah ini ada jalan keluarnya.
Untuk semuanya dengan baik ya.
Pak Chandra, Bu Chandra.
Kami pamit dulu kalau gitu ya.
Terima kasih waktunya. Ma, hati-hati.
Kali yang pengen nganterin Rena sekolah, Mas.
Gak usah dipikirin kata-kata Nino.
Udah mending kamu istirahat sekarang.
Rena gak usah sekolah dulu.
Masa Rena gak sekolah sih, Mas?
Rena harus sekolah.
Mau jadi apa nanti dia kalau dia nggak sekolah?
Aku kan juga paling duduk doang, Mas.
Kamu gak boleh banyak gerak.
Gak dengerin saya dong.
Aku janji bakal jagain balon biru sama Reno.
Aku gak mau mereka kenapa-napa.
Daripada aku di rumah, aku juga pasti akan kepikiran.
Kan aku bisa jagain mereka.
Aku bisa jagain Rena.
Supaya gak ketemu sama dia.
Ya makanya di rumah.
Saya berangkat kantor dulu ya.
Saya udah minta Riza untuk.
Supaya Nino nggak masuk rumah juga.
Biar gak ketemu sama kamu.
Apa pun yang terjadi, saya pasti akan selalu lindungi kalian.
Saya nggak akan pernah pergi.
Jaga kesehatan.
Saya berangkat dulu.
Kamu harus baik-baik ya sayang ya.
Untuk jagain kamu, kakak kamu, dan mama.
Jadi kamu bilang ke mereka kalau.
Kamu itu mau mundurin pernikahan kamu sama Randy?
Aku harus gimana, Kak?
Aku sama-sama sibuk sama Mas Randy.
Ya aku pengennya sih pernikahan jalan, kerjaan juga jalan.
Tapi kan ternyata susah.
Aku gak tahu deh, Kak.
Akhir-akhir ini aku kayak lagi sensi banget.
Ya mungkin karena kamu lagi capek kali, Kat.
Bisa jadi sih, Kak.
Ini tuh mungkin kayak.
Kesel terus udah dipendem lama.
Terus kayak ini tuh puncaknya, Kak.
Kakak kan udah sering bilang sama kamu.
Jangan pernah mendem masalah.
Kalau udah meledak kayak gini kan.
Ya dari awal juga sih.
Kamu udah gak sreg sama Tante Mayang.
Kamu tuh gak pernah sreg apa yang dia buat.
Jadinya ya begini.
Ditambah lagi kerjaan kamu tuh lagi overload kayak gini.
Bener, ditambah lagi itu.
Kerjaan aku tuh di kantor lagi banyak banget.
Bukan cuma ngurusin masalah kantor doang.
Aku harus ngurusin masalah Panino sama lawyernya.
Belum lagi ngurusin surat-surat Panino.
Mau ngambil hak asuh Reina.

Nino.
Nino mau ambil hak asuh Reina?
Kamu tolong jagain Andin ya.
kamu tolong jagain andin ya
Kalau misalkan Nino ke sini lagi.
Jangan dibukain, langsung usir aja.
saya gak mau andin ketemu sama dia
Aku nggak tahu sih, Kak, ini.
Semua rumit banget.
Aku mohon, Kak, jangan bilang dulu ya sama Mbak Andin.
Karena jujur aku juga gak tahu Mbak Andin tuh udah tahu atau belum.

Mas Randy sih sempat bilang sama aku.
Katanya Kak Al.
Lagi menghindari Mbak Andin buat ketemu sama Pak Nino.
lagi menghindari mbak andin buat ketemu sama pak nino
Udah, kamu tenang aja, Kat.
Kak, itu kayaknya.
Taksi online yang aku pesen deh.
Aku berangkat dulu ya ke kantor.
Waalaikumsalam.
Keadaan Andin gimana ya sekarang?
Bareng saya aja ya kantornya.
Ini gimana? Aku udah.
Saya udah datang juga. Sebentar, sebentar.
Pak, maaf tolong cancel aja ya.
Makasih ya, Mas. Buru-buru lo harus ke kantor.
Aku kayaknya gak ada waktu deh buat ngobrol sekarang.
Kamu kantor aja.
Taunya Pak Nino udah nyariin kamu.
Gue gak mau bikin masalah.
Karena gue pengen segera keluar dari sini.
Enggak.
Kayaknya dia mau cari masalah sama gue.
Untungnya teman-teman yang lain.
Ngelindungin gue dari Mbak Yati.
Semenjak kamu keluar dari rumah sakit,
Kok kamu jadi kalem banget sih?
Aja hirup udara luar.
Sendirian malah nggak ada temennya.
Enakan di sini ya, Sa?
Banyak teman ngobrol.
Semoga aja beneran ada pengurangan masa tahanan.
Biar segera bebas dari sini.
Kumpul lagi sama Keisha.
Mama kangen banget sama kamu.
Banget.
Harus ngobrol lagi deh soal persiapan pernikahan kita.
Mas, aku kan udah bilang sama kamu.
Kamu tuh sekarang lagi sibuk banget.
Aku juga lagi sibuk banget, Mas, di kantor.
Dan kita berdua tuh susah banget cari waktu buat obrolin ini bareng-bareng.
Tapi in the end kan tetap aja ada yang gak sesuai sama yang kita mau.
Aku gak enak, Mas, posisiku sekarang.
Aku kesannya jadi nyuruh-nyuruh mama kamu. Aku jadi kayak gak sopan sama mama kamu.
Ya berarti menurut aku kita kan nggak punya waktu sekarang.
Jadi lebih baik kita mundurin aja.
Kita nggak bisa langsung gitu aja mutusin buat mundur.
Ini udah banyak yang terlibat, Kat.
Keluarga kita terlibat.
Ya kamu mendingan diundurin atau dipaksain, Mas.
Kalau menurutku keluarga juga pasti dukung kok selama ini yang terbaik.
Lagi pula ini kan juga dimundurin, bukan dibatalin, Mas.
Nanti kalau kamu udah gak sibuk, aku gak sibuk.
Kan jadi jauh lebih enak juga kita ngobrolinnya.
Jadi lebih matang.
Sebentar, Pak Al telepon.
Ren, saya minta tolong sama kamu hubungin Pak Yuda.
Minta tolong dia untuk datang ke kantor, saya mau bicara dengan beliau.
Saya akan segera menghubunginya.
Saya sebenarnya nggak mau buat keributan.
Tapi saat Anda mengganggu keluarga saya.
Saya pasti akan bertindak.
Saya akan ikuti permainan Anda.
Kamu itu bisa membahayakan Andin dan kandungannya.
Papa minta kamu jangan gegabah.
Kamu lakukan ini setelah Andin lahiran.
Itu lebih baik menurut Papa.
Masalahnya kalau tunggu Andin melahirkan, Pak.
Kita nggak pernah tahu apa yang akan terjadi.
Kalau sesuatu terjadi lagi dengan Rena gimana?
Menurut Mama lebih baik kamu sekarang lebih perhatikan Elsa sama Keisha.
Kamu gak kasian, Keisha udah lama gak ketemu sama mamahnya.
Pasti Elsa kan kangen juga sama Keisha, ya.
Aku juga udah lama gak ketemu dengan Elsa.
Aku bawa Keisha ketemu dengan Elsa.
Seenggaknya aku berusaha mengalihkan fokus Nino ke Elsa saat ini.
Jadi Rena tetap sekolah.
Ya sekolah aja mah.
Kalau dia nggak sekolah, nanti dia malah nanya-nanya kenapa aku nggak sekolah, Ma.
Emangnya ada apa? Kenapa aku nggak boleh sekolah?
Iya, Din, kan harus istirahat juga.
Lagi pula kan ada gue, ada Pak Riza, ada Bu Bos ya kan ya Bu ya.
Buat nganterin Rena.
Jessy juga bisa ikut kalau kamu kurang secure sama kita bertiga.
Banyak yang akan jagain dan nganterin rena sekolah ya.
Malah gini loh, Ma, kalau misalkan aku cuma di rumah aja.
Rena di luar. Emang aku gak kepikiran.
Malah aku jadinya overthinking.
Dan tadi aku juga udah tensi semuanya alhamdulillah.
Udah normal juga.
Jadi biar semuanya aman.
Supaya nanti mungkin Mas Nino juga gak deket deket sama Reina.
Aku bisa jagain Rena, aku gak mau Rena kenapa-napa.
Juga aku juga harus menyangkal omongannya dia kalau aku nggak urus.
Pakai baju sekolah yuk.
Aku udah gak sabar mau ke sekolah.
Mau ketemu temen-temen aku.
ya udah yuk kita ganti baju ya
Ya.
Kalau saat ini.
Keisha sama Elsa itu lebih penting.
Jadi jangan sampai kamu melupakan yang menjadi kewajiban utama kamu.
Terus mencari-cari kesalahan orang.
Dengar itu, Noh. Ya.
Mungkin papa dan mama nggak mengerti apa yang aku rasakan.
Dalam hidup aku, yang menjadi prioritas tidak hanya Keisha ataupun Elsa.
Tapi Rena juga akan jadi prioritas buat aku.
Aku gak mau kalau sampai sesuatu terjadi sama Rena.

Sayang. Makasih ya, Mah.
aku bisa mampu bertemu prinsip tersendiri sama and refersiller
Mama.
yaudah yuk kita berangkat
Sayang.
Kita masuk yuk. Yaudah yuk. Kita jalan. Kita berangkat. Let's go. Go. Masuk duluan.
Ya, jadi sekarang apa yang harus saya lakukan, Pak?
Karena Nino ini bukan hanya mengganggu saya dan keluarga saya.
Tapi Nino ini membahayakan istri dan anak saya.
Kalau boleh saya tahu, Pak.
Apa yang sudah Pak Nino lakukan ke Bapak?
Berkali-kali datang ke rumah, Pak.
Marah-marah, menuduh, dan sama sekali tidak bisa diajak bicara baik-baik, Pak.
Ya kalau gitu Pak Al bisa melakukan pelaporan atas perbuatan tidak menyenangkan, bahkan penyerangan.

Sebetulnya saya nggak mau ada keributan ya, Pak.

Saya tuh kepikiran sama istri saya, Pak.
Karena perbuatan Nino itu sangat amat bisa mengganggu kesehatan istri dan anak saya.
dengan kata lain bisa membahayakan istri dan anak saya
Lain bisa membahayakan nyawa.
Jadi Pak Nino kita bisa kenakan pasal 335 ayat 1 KUHP.
Kalau sampai Pak Nino melakukan tindakan membahayakan untuk istri Pak Al, Bu Andin.
Maka Pak Al bisa melakukan pelaporan untuk kasus tersebut, Pak.
Karena prioritas saya sekarang itu istri dan anak-anak saya, Pak.
Kesehatan mereka.
Dan bukan ngurusin dia, Pak.
Saya paham kok, Pak.
Tapi ya ada baiknya Pak Al di sini harus waspada, Pak.
Karena di sini yang saya khawatirkan bahwa Pak Nino melakukan pelaporan terlebih dahulu atas hak asuh anak.

saya sudah penis kembali